Dan kita paksa dia untuk menunjukkan jalan rahasia.
Ini wilayah keraton orang lain.
Banyak penghuni yang berkeliaran dekat sini.
Bukan seperti itu caranya.
Terus seperti apa?
Diamlah di sini dan awasi.
Biar aku yang bertindak.
Setelah kejadian ini.
Kau harus hidup.
Menjadi manusia biasa.
Jangan pernah berpikir.
Manusia setengah siluman.
Elsa.
Sekarang kamu sudah tahu kebenarannya.
Tapi kenapa ini harus terjadi?
Untuk saat ini, istirahatlah.
Tubuhmu terlalu letih.
Sekarang guru sudah tahu kebenarannya.
Kira-kira apa yang akan dilakukannya?
Biar dia yang memutuskannya.
Hamba kemari untuk meminta maaf, Kanjeng Ratu.
Hamba merasa bersalah karena sudah meminta hal yang berlebihan pada Kanjeng Ratu.
Kau tidak perlu meminta maaf untuk hal itu, Gringsing.
Sifat serakah adalah sifat alami manusia.
Yang terpenting, kau harus menghilangkan sifat burukmu itu.

Terima kasih. Jika memang kau ke sini untuk meminta maaf atas hal itu.
Lalu mengapa luka di wajahmu itu masih ada?
Apakah sifat tamakmu itu masih mendarah daging dalam dirimu?
Aku juga sudah mencium.
Susuk kantil di wajahmu itu sudah benar-benar hilang.
Apa yang sebenarnya terjadi, Kringsing?
Iya benar, Kanjeng Ratu.
Untuk itulah hamba menghadap.
Jelaskan apa maksudmu.
Sifat itu memang masih melekat pada hamba.
Hamba ingin membersihkan diri, Kanjeng Ratu.
Untuk itu, izinkanlah hamba menjadi abdi dalem di Keraton Segoro Kidul.
Hamba yakin dengan cara itu sifat-sifat buruk hamba bisa hilang.
Apa kau tulus?
Hamba benar-benar bersungguh-sungguh, Kanjeng Ratu.
Semua manusia bisa mengabdi kepada Keraton Segoro Kidul.
Tapi kau tahu, itu tidak untuk selamanya.
Jika memang niatmu adalah membersihkan diri.
Baiklah, kau ikut aku.
Punya ide yang cemerlang. Bagaimana kalau kamu ke pusat desa?
Kamu kirim surat ke Katemenggungan Bagawanta.
Dan kamu bilang sama mereka kalau di sini ada tanaman emas.
Lalu biar saja mereka yang mengangkat tanaman ini.
Dan kita yang ambil hadiahnya.
Biung cerdas kan?
Ya sudah, Biung.
Lalu mengapa kamu masih di sini?
Sebelum orang lain tahu kalau ada tanaman emas di sini.
Baik, baik, Biung.
Kamu yang sabar ya, Nawangsi.
Mas, Nawangsi tidak pernah bermasalah dengan hadiahnya.
Nawangsi hanya ingin membantu.
Jikalau Biung dan Sinta menginginkan hadiahnya.
Tidak perlu kasar seperti ini.
Kamu memang benar-benar tulus ya, Nawangsi.
Semua akan baik-baik saja pada akhirnya nanti.
Apa, Kanjeng Ratu? Kenapa gelisah sekali? Tidak, aku sedang
Waskolo. Aku hanya merasa lebih bergairah karena sepertinya manusia bodoh.

Kasih karena kamu telah melakukan.
Tunggu dulu, Waskolo.
Aku ingat saat kamu pulang dari berburu Nawangsi, ada yang ingin kamu sampaikan padaku.
Iya, Kanjeng Ratu. Ada hal penting tentang Nawangsi.
Cepat katakan, apa itu Waskolo? Cepat.
Nawangsih ternyata mempunyai kesaktian dari ibunya.
Kesaktian seperti bidadari, Kanjeng Ratu.
Meskipun belum sempurna, dia bisa menciptakan akar lebat.
Kenapa begitu, Kanjeng Ratu?
Kenapa kamu tidak menculiknya saja sekalian, Waskolo?
Dan membawa dia ke sini.
Hadapanku.
Saya pikir Kanjeng Ratu mempunyai rencana yang lain.
Ya, aku pasti akan menyuruhmu untuk menculiknya, Waskolo.
Kamu ini benar-benar bodoh, Mas Bodoh.
Maaf Kanjeng Ratu, di sisi lain ada manusia yang menjaganya.
Saya juga takut kalau gerak-gerik saya terlalu lama akan tercium.
Keraton Segoro Kidul.
Kamu saat ini sedang beruntung.
Karena suasana hatiku ini sedang baik.
Karena kamu sudah melakukan tugasmu dengan baik.
Nanti saja kita pikirkan kembali apa yang harus kita lakukan pada Putri Medan.
aku sedang menikah

Oya.
aku akan menemukan kamu
Lama juga aku tidak turun ke dunia manusia.
Iya, aku pun juga sama seperti itu.
Kamu kalau lama-lama diperhatikan cantik juga ya.
Ada apa?
aku juga sama seperti itu
tidak ada apa
Iya, aku lihat. Lalu kenapa?
Kamu ingatkan dengan tugas kita.
Ya aku ingatlah, kita kan mencari Kilangan Wolu.
Lalu kamu tahu bagaimana cara kita masuk ke dalam keraton itu tanpa bertarung?
Aku tidak tahu. Kamu sendiri tahu?
Kalau kita melalui gerbang utama.
Mau tidak mau kita harus bertarung melawan mereka.
Dan kita paksa dia untuk menunjukkan jalan rahasia.
Ini wilayah keraton orang lain.
Banyak penghuni yang berkeliaran dekat sini.
Bukan seperti itu caranya.
Terus seperti apa?
Diamlah di sini dan awasi.
Biar aku yang bertindak.
Kami para pengabdi Keraton Segoro Kidul.
Kami para penghuni Keraton Segoro Kidul.
Semoga Kanjeng Ratu Kidul menerima.
Semoga Sang Penguasa Langit menerima.
Semoga alam menerima.
Semoga laut menerima.
Apa tujuanmu menjadi abdi dalam di keratonku?
Untuk membersihkan hati hamba dari sifat buruk manusia, Kanjeng Ratu.